Pernikahan pasangan Rahmi Sania dan Frida Arif Pratama menjadi viral di media sosial.
Kedua mempelai memilih melangsungkan ijab kabul di dalam bus pariwisata yang sedang berjalan.
Warga Limbangan, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah ini memilih bus pariwisata sebagai lokasi akad nikah.
Untuk menghindari kerumunan di masa pemberlakuan PPKM level 4 pada Selasa 27 Juli lalu.
Tidak hanya itu, bus berkapasitas 50 penumpang ini hanya diisi oleh 15 orang dan dimodifikasi agar proses akad nikah berjalan lancar.
Meski hanya disaksikan oleh keluarga inti, bagi Rahmi dan Arif pernikahan ini tetap berkesan.
Terlebih pasangan suami istri ini sama-sama penyuka bus.
Karena ini lagi PPKM ya, saya akad di dalam.
Karena kan orangnya tidak harus banyak-banyak sih.
Dan dari awal emang saya suka.
Sama ini akad dalam bis.
Jadi aku lebih baik akad halal lebih beda dari yang lain aja.
Resepsi pernikahan di Luwu Utara, Sulawesi Selatan pada Senin 26 Juli lalu juga menjadi perbincangan hangat warganet di media sosial.
Karena digelar dengan konsep layanan tanpa turun alias drive-thru.
Tenda pernikahan dijadikan jalur kendaraan tamu undangan memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai tanpa harus turun dari kendaraan.
Menurut tuan rumah, resepsi pernikahan secara drive-thru ini merupakan siasat agar tidak melanggar aturan PPKM level 3.
Meliputan CNN Indonesia.